Seorang siswi di Lampung Selatan, Lampung diperkosa ayah dan kakek kandungnya.
Kejahatan ini dilakukan kedua pelaku berulang kali selama 1 tahun hingga korban mengidap penyakit kelamin.
Kasus pemerkosaan oleh ayah dan kakek kandung ini terungkap setelah korban yang masih berusia 15 tahun menceritakan kejahatan para pelaku kepada kakaknya.
Kemudian ditemani sang kakak, korban pun melaporkan pemerkosaan yang dialaminya ke Polres Lampung Selatan.
Aksi bejat para pelaku telah berlangsung selama 1 tahun dan korban tidak berani melawan karena diancam akan diusir dan dibunuh.
Kedua pelaku dijerat pasal dalam Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.